Saya Cynthia Rompas masih menemani Anda di Kompas Petang.
Saudara, motif aksi pemerasan dan penganiayaan yang dilakukan sopir taksi online terhadap penumpangnya terjawab sudah.
Pelaku nekat merampok hingga memeras uang penumpangnya hingga 100 juta rupiah karena terdesak kebutuhan uang pernikahan.
Waktu pernikahan yang dijadwalkan berlangsung pada bulan April ini membuat tersangka gelap mata.
Dan akhirnya nekat melakukan pemerasan kepada penumpang taksi online.
Dalam kasus ini, saudara, polisi menyita sejumlah barang bukti berupa dua telepon genggam dan satu unit mobil.
Akhirnya yang bersangkutan melakukan tindakan tersebut.